Pemerintah menetapkan 4 kota dan kabupaten di Sumatera Barat masuk dalam zona pengetatan PPKM, di antaranya Bukit Tinggi, Kota Padang, Padang Panjang, dan Solok.
Berdasarkan indikator kesehatan masyarakat pekan ini, seluruh kota dan kabupaten di Sumatera Barat mendekati zona merah.
Namun di sisi lain, Majelis Ulama Indonesia MUI Provinsi Sumatera Barat menolak peniadaan kegiatan di rumah ibadah.
Hal ini didukung oleh pemerintah setempat, asalkan dengan catatan diselenggarakan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Bagaimana pemerintah setempat mengakomodir hal tersebut?
Kami akan langsung membahasnya dengan Gubernur Sumatera Barat, Bapak Mahyeldi Ansharullah, dan juga epidemiolog Universitas Andalas, Defriman Jafri. Saya sapa.
Bapak-bapak, Assalamualaikum. Selamat sore Pak Mahyeldi, Pak Defriman, apa kabar?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Kita semua.
Oke, saya mungkin ke Pak Gubernur terlebih dahulu.
Pak Gubernur, ini MUI Sumatera Barat mengeluarkan keputusan untuk menolak ya dilakukannya penghentian.
Kegiatan di rumah ibadah pada saat pengetatan PPKM di 4 kota yang ada di Sumatera Barat dan juga diakomodir oleh Bapak sendiri.
Bagaimana Pak ini memastikan agar keamanan, kesehatan masyarakat tetap terjaga di tengah lonjakan kasus COVID-19 di tanah air, termasuk Sumatera Barat juga yang sedang melonjak pada saat ini?
Ya baik, terima kasih.
Berkaitan dengan yang tadi ini perlu kita lihat ya, di dalam instruksi Menteri Dalam Negeri.
Nomor 17 tahun 2001.
Itu adalah panjangan tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat berbasis mikro.
Ya, ini jelas dilihat ya.
Tolong diperhatikan ini kata mikronya ini.
Artinya apa? Karena kita di Sumatera Barat sudah memberlakukan PPKM mikro ini hari.
Nagari dan koordinasi kepada RT.
Nah, sementara penilaian yang dilakukan itu adalah kepada kabupaten kota.
Nah, sementara seperti di kabupaten kota kita, di Kota Padang misalnya,
Itu kita memperlakukan pada tingkat kelurahan.
Bahkan tingkat RT.
Itu yang dikenal dengan kongsi COVID.
Kemudian kalau di kabupaten itu Nagari Tangguh.
Nah, dari 3.800 lebih di Kota Padang itu,
Itu boleh dikatakan hanya 40-an yang katakanlah merah ya.
Dan kemudian lebih 3 ribuan yang oranye.
Kemudian yang hijau.
Nah, maka itu tentu ini pemberlakuannya pada skala mikro.
Ini bukan pada provinsi, bukan kepada kabupaten kota.
Jadi ada kontrol sosial protokol kesehatan dari kelompok masyarakat.
Baik dari sampai tingkat RW begitu ya oleh kongsi ataupun ya kelompok masyarakat yang ada di tingkat mikro tadi Bapak sebutkan.
Saya mungkin ke Pak Defriman selanjutnya.
Pak Defriman, bagaimana?
Anda melihat sebetulnya menakar potensi adanya penularan COVID-19 di rumah ibadah pada saat terjadi lonjakan kasus?
Pada saat ini, termasuk juga varian Delta yang semakin mencemaskan nampaknya.
Terima kasih Mas Aldi. Ya.
Apa yang disampaikan Pak Gubernur ya, ini memang tentu pembatasan itu kan sudah diputuskan memang kan di kota mikro tadi.
Jadi memang kalau kita lihat dari.
Potensi penularan di tempat rumah ibadah itu ya sebenarnya potensinya akan sama juga.
Di apa namanya, di tempat-tempat yang lain.
Di mall juga rumah makan seperti itu.
Nah, narasi ini juga berbeda.
Sebenarnya itu juga waktu ketika Lebaran Idul Fitri.
Ketika pemerintah ingin memutuskan apakah peniadaan atau dalam tanda kutip menutup.
Tempat ibadah ini gitu.
Nah, ini yang biasanya yang kita lihat itu dibandingkan dengan kondisi-kondisi yang ada seperti mall, restoran, dan lain-lain seperti itu.
Nah, tentu kalau saya sebagai epidemiolog mengatakan potensi risiko itu tetap ada.
Tapi tentu kita bagaimana memahami potensi risiko ini.
Dan seharusnya kan memang ulama, umara, termasuk juga.
Pandai, termasuk juga tokoh adat, ini mama.
Seharusnya kan memahami ini.
Supaya narasinya di dalam mengambil keputusan itu sama gitu.
Nah, sedangkan salah satu yang menjadi pertimbangan.
Saya kira juga Pak Gubernur dan juga kabupaten kota yang lainnya.
Kan memang kita di Sumbar ini agak unik dibandingkan dengan provinsi yang lain.
Mas Aldi gitu. Karena kita sudah punya perda.
Perda itu sudah mengatur nomor 6 tahun 2020 itu.
Nah, memang untuk pertimbangan.
Keagamaan ini itu memang salah satunya.
Memang harus dikoordinasikan dengan majelis ulama.
Lembaga keagamaan yang lainnya seperti itu.
Nah, tapi tentu supaya pemahaman potensi risiko ini bisa dijelaskan.
Nah, ini yang seharusnya duduk bersama gitu.
Padahal di dalam perda itu jelas di pasal 14-nya.
Kalau kita membaca itu di poin A itu jelas.
Pertama yang diprioritaskan itu keselamatan.
Dan masyarakat dalam hal ini.
Jangan nanti ada narasi bahwa masjid, musola itu tidak mempunyai potensi risiko gitu.
Nah, meskipun beribadah tentu kan lebih terkontrol dibandingkan dengan mungkin di restoran gitu.
Tapi potensi risiko itu tetap ada.
Nah, dan salah satu yang di lapangan, Mas Aldi, yang kita lihat.
Mana musola, masjid, berapa persen yang mematuhi protokol.
Kesehatan itu gitu.
Apalagi ini menjadi sebuah kebiasaan.
Artinya kan rutinitas yang dilakukan oleh masyarakat gitu.
Nah, tentu dalam pemandangan saya.
Epidemiolog potensi itu ada, apalagi ditambah dengan
Ya, artinya kita melihat perkembangan varian ini dan juga potensi epicentrum yang di Jawa itu.
Sumatera sudah mengantisipasi.
Baik, Pak Defriman, saya langsung saja kalau begitu.
Kita bicara data, betapa sulitnya kita mengontrol.
Pas setelah Idul.
Adha tahun yang lalu.
ini diingatkan kepada pemerintah
Pemerintah jangan mengambil risiko yang lebih besar.
Oke, langsung saja saya minta tanggapannya dari Pak Gubernur.
Kalau begitu Pak Gubernur, bagaimana ini?
Terkait dengan tadi pernyataan dari Pak Defriman.
Terkait dengan jangan sampai ada narasi yang timbul di masyarakat.
Bahwa rumah ibadah ini tidak bisa merisikokan kesehatan.
Atau merisikokan penularan COVID-19.
Agar ini bisa kegiatan ibadah juga tetap bisa dilakukan.
Dengan aman dan penularan juga bisa ditekan.
Ada kontrol yang baik, ada komunikasi dan pola komunikasi yang baik juga.
Yang diberikan kepada masyarakat Sumbar?
Ya, saya kira barangkali mungkin masjid ataupun juga rumah-rumah ibadah.
Di Sumatera Barat pun juga daerah lain.
Justru memang kita memaksimalkan kedisiplinan itu.
Makanya apa bisa dilakukan ketika disiplin.
Waktu itu makanya kepada pengurus masjid.
sekarang ini masjid masjid yang ada di sumatera barat itu
Nggak ada lagi yang punya tikar ya.
Dan mereka sudah bongkar tikar semuanya.
Dan kemudian juga di tempat beruduk.
Mereka juga sediakan cuci tangan untuk cuci sabun.
Dan bahkan di masjid dilakukan.
Dan bagaimana juga yang dilakukan pada tempat-tempat yang lain.
Jadi maksud saya itu dalam hal ini kita mendisiplinkan.
Kita seperti dikatakan tadi, kita sudah punya perda.
Perda nomor 6 tahun 2020.
Itu sudah mengatur semuanya.
Dan kemudian sudah implementasikan bahkan sampai kepada.
Dan kita pun juga sudah punya petugas-petugas di tingkat.
nagari dan kemudian juga tempat isolasi nagari.
Dan itu sudah dilakukan oleh masyarakat bersama dengan.
Dukungan daripada kepolisian dan kemudian TNI, Polri.
Itu juga kita maksimalkan.
Jadi dalam hal ini upaya untuk mendisiplinkan.
Bahkan kita kemarin ketika kita rapat.
Koordinasi dengan seluruh Forkopimda di provinsi.
Kemudian pindah di.
Kota. Kembali yang untuk empat kota itu.
Dan kemudian apa yang saya lakukan selama ini.
Dan tentu memang peningkatan itu memang perlu kita lakukan. Pengawasan.
Bahkan dari jajaran kepolisian itu.
Sudah meningkat sampai puluhan ribu kali.
Yang ditindak, yang kemudian dikasih sanksi.
Makanya sekarang ini kita akan melakukan evaluasi.
Untuk lebih meningkatkan sanksi sanksi.
Ketika ada pelanggaran-pelanggaran.
Dan itu juga kita juga meningkatkan tracing.
Kemudian juga treatment yang dilakukan.
Dan kira apa yang dilakukan dalam instruksi Menteri Dalam Negeri.
Di tahun 2001 itu.
Itu semuanya kita lakukan dan kita maksimalkan.
Buya, Pak Gub, ini jika terlepas.
Dengan koordinasi dengan kabupaten kota semuanya.
Pak Gup, ini terlepas dari tetap dilakukannya kegiatan.
Ibadah di masjid ya sampai hari raya Idul Adha nanti.
Bagaimana sebetulnya implementasi pengetatan PPKM Mikro?
Yang dilakukan di kota-kota di Sumatera Barat.
Yang masuk ke kategori mendekati zona merah.
Apakah sudah mulai dilakukan pembatasan kegiatan masyarakat?
Dalam hal ini pintu keluar masuk misalnya.
Kemudian juga apakah dilakukan pembatasan untuk masyarakat.
Yang masih bekerja di kantor untuk melakukan work from home.
Atau bagaimana implementasi yang mengakomodir PPKM Mikro?
Pengetatan ini diberlakukan?
Ya, perlu saya luruskan apa pernyataan Pak ini tadi ya.
Karena ini tidak ada istilah merah, kuning, tidak ada lagi.
Ya, level sekarang ini.
Nah, dalam instruksi Menteri Dalam Negeri.
Tidak ada istilah merah kuning, tidak ada.
Yang ada adalah istilah level 1, level 2, level 3, level 4.
Itu kota Sumatera Barat dimasukkan level.
Sementara lebih parah itu di Jawa.
Dan dimasukkan sementara itu kepada level yang paling tinggi.
Begitu. Ya, cuma yang lebih parah lagi itulah di Jawa di sana itu.
Kaitan dengan apa dengan.
Menteri Dalam Negeri.
Memang kita maksimalkan melakukannya.
Itu makanya kita sudah jauh hari.
Dan kita sudah membentuk.
Ada satgas di nagari.
Kita sudah membuat.
Itu makanya kita udah.
Ada isolasi yang dikelola oleh nagari-nagari.
Dan juga yang ada di.
RT RT yang ada di.
Komunikasi yang baik dengan komunitas tersebut diharapkan nanti.
Tentunya bisa lebih meningkatkan kesadaran masyarakat.
Terkait protokol kesehatan ya.
Untuk kemudian menekan penyebaran virus di sana, Pak Gubernur.
Saya selanjutnya ke Pak Defriman.
Pak Defriman, jika nantinya memang.
Sumatera Barat ini tetap pastinya tetap melakukan.
Pembukaan tempat ibadah ya menjelang Hari Raya Idul Adha.
Ataupun sampai saat ini pengetatan PPKM diberlakukan.
Rekomendasi yang diberikan oleh Anda sebagai epidemiolog untuk
Kemudian tetap bisa melaksanakan.
Kegiatan ibadah dengan aman dan juga risiko penularan tetap minim?
Ya, yang pertama adalah memang tentu siapa akan menjamin.
Nanti di dalam penerapan atau ketika masyarakat beribadah.
Di tempat ibadah ini, itu yang menjadi kuncinya.
Itu juga menjadi pertanyaan tidak hanya kami sebagai epidemiolog.
Tapi juga tenaga kesehatan.
Siapa yang akan menjamin yang kita melihat faktanya di lapangan?
Memang ada beberapa musola dan juga masjid yang menerapkan itu.
Tapi ketika kondisi saat sekarang ini ya seolah-olah itu menjadi.
Sebuah kondisi yang abai gitu.
Nah, yang perlu dipertimbangkan oleh pemerintah adalah tentu dengan.
Sudah ditetapkan ada 4 kabupaten kota yang PPKM mikro ini.
Ya tentu di sinilah posisi atau kondisi kita refleksi gitu.
Ketika masyarakat ini memang dididik memahami potensi risiko itu. Gitu.
Jangan ada narasi-narasi bahwa di masjid kita kebal virus.
Apalagi juga ada ulama yang mengatakan virusnya tidak ada di masjid.
Saya mendengar sendiri ketika sholat Jumat, itu Ustadz yang menyampaikan.
Ini kan narasi yang salah gitu.
Potensi itu ada, tapi memang ini harus dipahami gitu loh.
Kita bisa mengukur risikonya.
Apalagi kalau kita bandingkan antara misalnya di masjid, di restoran.
Tentu di masjid kan lebih teratur.
Bukan berarti potensi risiko itu tidak ada gitu.
Nah, tentu juga apalagi kalau nggak semua musola dan masjid melakukan jaga jarak.
Yang silang-silangnya biasanya dibuat tanda-tanda.
Sudah dilepas saya melihat beberapa musola yang di atau di masjid di Kota Padang gitu.
Nah, ini juga harus menjadi pertimbangan nanti ke depan.
Yang paling penting adalah.
Singkat saja silakan.
Dimasifkan seluruh corong media atau sarana komunikasi pemerintah daerah.
Ini bisa disampaikan kepada masyarakat.
Itu dalam kondisi ini kita bisa beradaptasi, itu yang cerdas gitu.
Nah, karena saya melihat dari narasi MUI Sumatera Barat.
Karena memang yang menjadi perdebatan itu adalah bicara komitmen.
Dalam memutus mata rantai itu dibandingkan dengan tempat-tempat penularan yang lainnya.
tapi semoga narasi yang sifatnya bisa diperdebatkan
Yang sifatnya bisa menimbulkan kesalahpahaman di masyarakat ini tidak timbul.
Penularan ini.
Baik, baik. Dan semoga benar-benar nantinya.
Disampaikan oleh Ketua MUI kan dia membandingkan dengan misalnya.
Waktu kita sangat terbatas sekali.
Bisa dibatasi untuk 5%.
Itu tempat ibadah, kenapa kok mau ditutup, mau ditutup gitu. Baik.
Nah, di sinilah artinya penolakan itu tidak bisa menerima, meniadakan tempat ibadah itu. Gitu.
Baik, Pak Defriman, terima kasih atas.
Tanggapan Anda ini semoga bisa benar-benar dipahami oleh masyarakat.
Tentunya tadi Pak Gubernur juga sudah menyatakan berbagai hal untuk mengantisipasi.
Mewaspadai adanya potensi penularan virus.
Semoga benar-benar kita menjadi seluruhnya masyarakat.
Menjadi agent yang bisa benar-benar memberikan pemahaman yang benar.
Yang pasti kepada masyarakat.
Bukan menyebarkan berita yang sifatnya hoax.
Yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Terlebih di tempat-tempat ibadah yang seharusnya bisa menjadi sarana edukasi.
Bagi masyarakat di lingkungan terkecil.
Terima kasih para narasumber.
Pada sore hari ini sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom.
Gubernur Sumatera Barat Bapak Mahyeldi Ansarullah.
Dan juga epidemiolog Universitas Andalas Bapak Defriman Jafri.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Selamat sore, sehat-sehat selalu.